Datang buat nemenin dia.
Makanya cepat sembuh ya. Biar kamu sama saya bisa temenin Rena di sekolah.
Rena juga bilang, katanya Rena mau masak di acara itu, mau bikinin kamu sama saya mie.
Kan saya juga nemenin terus 24 jam.
Loh punya suami seperti Pak Aldebaran. Setia, baik, dan telaten sekali menunggu.
Ibu di sini. Jarang loh, Bu, ada suami seperti itu.
Mencintai dan dicintai itu, Pak, adalah obat yang paling utama yang dibutuhkan.
Untuk mereka yang sakit. Seperti kondisi Bu Andin sekarang ini.
Kalau ngomongin masalah mencintai, saya tahu kamu sangat mencintai saya.
Iba. Dan saya sangat bangga, Din. Kamu bisa lalui itu semua. Ketika air mata kamu.
Keluar, saya bisa ada di situ untuk menyeka air mata kamu. Mulai sekarang, saya.
Akan selalu buat kamu tersenyum. Bu Andin, semangat sembuh ya. Mari, Pak.
Kenapa gitu mukanya? Sendiri.
Ngambek lagi gara-gara nggak dibeliin.
Udahlah, gak usah ngambek-ngambek. Kamu di sini kan demi kesehatan kamu juga.
Kalau ada kenapa-napa di rumah harus bolak-balik ke sini gimana? Hei.

mendingan senyum cantik
Ku.

Suara kamu udah kayak kakek-kakek.
Ya, mending disimpan suaranya.
Dokter bilang kamu juga ada radang tadi.
Sekarang mau apa?
Udah lah, Andin.
Kamu megang tangan saya udah 1 jam tadi, tangan saya kesemutan.
Udah mending taruh aja tangannya di situ.
Gak usah ngambek lagi deh.
Gak usah begitu mukanya.
burada gimana gitu damai balik
themu jelas gak ga bisa nyimpenin
Udah istirahat.
Hari doain saya. Sekarang giliran saya ya. Yang
Ini saya baru ingat.
Rena sempat cerita ke saya.
Kalau di sekolahnya itu mau ada Parents Day.
Rena itu berharap saya sama kamu itu bisa datang buat nemenin dia.
Makanya cepat sembuh ya.
Biar kamu sama saya bisa temenin Rena di sekolah.
Rena juga bilang.
Katanya Rena mau masak di acara itu.
Ya, tadi saya dikirimin sama Mirna.
Kalau Rena lagi latihan.
Masak di rumah.
Saya jadi lapar.
Saya kalau beli makanan dulu sebentar di kantin, saya tinggal nggak apa-apa kan?
Bener gak apa-apa ya?
Pokoknya kalau butuh apa-apa.
Biar suster bisa datang ke sini.
Ya udah, saya tinggal dulu sebentar.
Maaf ya Nin, saya tinggal dulu.
Ada hal yang sangat amat super penting yang harus saya kerjakan untuk malam ini.
maaf ya andin saya tinggal dulu ada hal yang sangat amat super penting yang harus saya kerjakan untuk malam ini

Belum ada kabar, belum ngabarin kita. Ya, karena nggak ada kabar dari kamu di Malang, ya Papa berpikir.
Semua baik-baik aja, kamu nggak bikin ulah di sana. Ya semua baik-baik aja sih, Pak. Mama Chandra juga.
Nerima aku dengan baik kok. Iya, alhamdulillah berarti. Tapi kamu harus ingat ya, Sa. Kamu dan Nino sudah.
Bukan suami istri. Sudah selesai. Ya. Ya, aku tahu kok. Mama papa pasti nggak suka kan kalau aku balikan.
Kamarnya, aku mau mandi.
Itu pergi lagi. Pergi? Mau ke mana lagi? Mau ke rumah Nino jagain Mama Chandra. Mau ngapain lagi, Sa? Udah bukan tugas kamu, bukan.
Sa, aduh. Sa. Iya, aku tahu, Pak. Memang udah nggak wajib, Pak. Cuma kan mama sama papa yang
Ngajarin aku untuk tetap jaga silaturahmi kan? Ya, tapi buat apa terus-terusan ke rumah Nino?
Papa nggak mau nanti orang berpikir macam-macam. Ada fitnah, ada pergunjingan. Papa nggak mau. Kamu dan Nino sudah selesai. Enggak, Pa. Aku tetap mau ke sana, Pa. Kenapa
Kamu tetap nekat mau ke sana. Itu sama aja waktu kamu nekat pergi ke Malang. Gimana kalau kamu keluar aja dari rumah ini sekalian?
Mama ngancam aku keluar dari rumah ini, Ma.
Ini kenapa sih aku tuh ngeliat mama sama papa tuh selalu ngancem aku?
Tolong dengerin papa dan mama dong.
Aku tahu aku banyak salah sama mama papa.
Makanya dengerin papa mama.
Udah aku kamar aja deh.